Bisnis berjualan sayur di rumah adalah bisnis yang mempunyai prospek yang baik.
Selain itu juga tidak banyak saingan seperti halnya di pasar.
Ngepel, kalau misalnya ngepel rumah sudah.
Ya tapi ya gue juga nggak bisa memungkiri bahwa.
Dokter, kita membahas mengenai antisipasi Indonesia terhadap cacar monyet.
Apakah itu artinya kemudian memang bisa dikatakan infrastrukturnya secara umum kurang mumpuni begitu Pak kalau untuk di Turki?
Lengkap dengan sambal tomat dan sambal kecap.
Kemudian juga misalnya kondisi ketubannya sedikit gitu ya.